Jalur yang menanjak, menurun, serta berkelok ini adalah Tanjakan Cae.
Sebuah jalur alternatif sepanjang 2 km.
Penghubung kawasan Sumedang Garut yang berlokasi di kawasan Wado Sumedang, Jawa Barat.
Tanjakan Cahe baru-baru ini menjadi sorotan setelah terjadi kecelakaan maut pada 10 Maret lalu.
Yang memakan korban tewas sebanyak 29 orang.
Meski jalur ini terkenal rawan terjadi kecelakaan,
Jalur alternatif ini setiap hari ramai dilewati pengemudi.
Baik sepeda motor maupun mobil.
Para pengemudi yang melintas mengaku selalu ada rasa khawatir saat melalui jalur ini.
Utamanya tanjakan Cai ini banyak sering kejadian kecelakaan. Jadi saya
Walaupun orang sini putar.
Raya tetap hati-hati, Pak. Caranya gimana kalau Bapak untuk menghindari kecelakaan, Pak? Caranya.
Ya, satu, mengemudi dengan tenang, konsentrasi, jangan terlalu banyak ngobrol dengan para penumpang.
Praktisi keselamatan mengemudi dari Safety Defensive Consultant Indonesia atau SDCI Sony Susmana menjelaskan,
Pengendara harus ekstra hati-hati saat berkendara di jalur tanjakan dan turunan.
Seperti di Tanjakan Cahaya ini.
Ketika menanjak, pastikan pengendara memasukkan gigi kendaraan rendah.
Dan jangan berpindah gigi saat.
Kondisi kendaraan saat menanjak.
Sementara ketika jalan turunan, jangan kondisikan gigi kendaraan Anda dalam posisi netral.
Hal ini sangat berbahaya.
Jadi, pastikan Anda menggunakan gigi rendah dan memanfaatkan teknik engine brake.
Atau memperlambat kecepatan menggunakan mesin.
Selain itu, pastikan kondisi kendaraan Anda dalam kondisi prima, terutama rem kendaraan Anda.
Ini yang kerjanya paling berat adalah rem.
Sehingga penting sekali si pengemudi memastikan remnya dalam kondisi prima.
Ini jarang sekali pengemudi melakukan pemeriksaan.
Dan biasanya mobil-mobil besar ini kan kerja remnya berat.
Seringkali mereka sampai tempat tujuan, kondisi remnya panas.
Kemudian mereka siram dengan air.
Ini nggak boleh.
Hal lain yang perlu diperhatikan menurut Sony.
Selain teknik mengemudi dan kondisi mesin kendaraan adalah mengenal medan jalan.
Ia menyarankan untuk menghindari jalur seperti ini.
Jika tidak bisa menguasai medan jalan yang menanjak dan menurun seperti tanjakan C ini.
Kiki Aryadi, Rusman Rusmana,
Sumedang, Jawa Barat.